Koalisi Masyarakat Sipil untuk Demokrasi dan Anti Korupsi.
Kepada Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Agar memanggil Presiden Joko Widodo.
Ke sidang sengketa pemilihan presiden.
Koalisi masyarakat sipil yang terdiri dari aktivis.
Dan sejumlah organisasi masyarakat sipil.
Untuk segera menghadirkan Presiden Jokowi.
Serta 8 menteri dan pimpinan lembaga negara.
Koalisi tersebut menilai Jokowi perlu dihadirkan.
Penunjukan penjabat-pejabat pelaksana kepala daerah.
Hingga ketidaknetralan aparat.
Kami menyampaikan surat terbuka yang isinya.
Meminta agar Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Menghadirkan dan meminta keterangan.
Dari Presiden Republik Indonesia Pak Joko Widodo.
Dan juga 8 menteri dan pejabat kementerian.
Atau lembaga yang kami pandang.
Untuk didengarkan di dalam persidangan PHPU.
Kami pandang menjadi sentral di dalam proses persidangan.
Terutama pembuktian di MK.
Yaitu berkaitan dengan peran dari Presiden Republik Indonesia di dalam.
Mempengaruhi proses penyelenggaraan pemilu.
Ketua Tim Hukum Nasional Ganjar Mahfud.
Todung Mulya Lubis berharap Presiden Joko Widodo.
Dihadirkan dalam sidang sengketa Pilpres 2024.
Selain empat menteri yang dipanggil.
Menurutnya, Jokowi adalah kepala pemerintahan.
Yang bertanggung jawab dalam pengelolaan negara.
Nama Presiden Joko Widodo berkali-kali muncul.
Dalam sidang sengketa pemilihan presiden di Mahkamah Konstitusi.
Akan menjawab semua pertanyaan.
Todung mengembalikan seluruh keputusan pemanggilan pihak.
Sebagai pemberi keterangan kepada Majelis Hakim MK.
Dosen Hukum Tata Negara sekaligus peneliti Posdem Universitas Andalas, Ferry Amsari. Selamat sore semuanya, apa kabar? Selamat sore. Terima kasih seluruhnya sudah hadir dalam diskusi kali ini. Bang Ferry, secara sistem yang ada
Yang mengatur bagaimana bansos dikerahkan, presiden juga dituduh menghadirkan berbagai kepala desa.
Melalui para pembantunya. Jadi tudingan itu mengarah kepada presiden, bukan kepada sekedar kepada para menteri.
Oleh karena itu sangat urgent keberadaannya. Oke.
Di sisi lain juga Bang Habib, barusan ada koalisi masyarakat sipil yang juga meminta hakim MK.
Untuk mendatangkan atau meminta Presiden Jokowi hadir memberikan keterangan di Mahkamah Konstitusi.
Menurut Anda, suara koalisi masyarakat sipil ini sah-sah saja sebagai pendapat atau ada hal lain yang Anda cermati dari sini?
Ya, dalam konteks demokrasi sah sah saja koalisi masyarakat sipil berpihak kepada salah satu paslon ya, atau salah dua paslon.
Ya, tapi memang apa namanya, elegannya membuka diri saja bahwa memang mereka memiliki afiliasi politik ke paslon tersebut.
Nama presiden muncul itu, tadi disebut nama presiden banyak disebut bukan karena fakta.
Bukan karena keterangan saksi, bukan karena alat bukti, tapi karena difitnah, karena dituduh.
Karena digiring dalam permohonan maupun dalam pernyataan pernyataan paslon 1 dan paslon.
Jadi bukan karena adanya fakta, misalnya saksi mendengar ya, kemudian ada alat bukti surat presiden.
Nggak ada sama sekali dua alat bukti.
Biasalah ya, aktivis pun berpolitik ya silakan silakan saja.
Ya kan ini serangan politik yang diorkestrasi, yang dilakukan.
Karena memang mereka tidak memiliki senjata untuk melakukan yang namanya serangan secara hukum.
Kita lihat ya anatomi struktur permohonan paslon 1 dan paslon.
Kumpulkan bukti, tunjukkan bukti, klaim klaim kecurangan ya yang menjadi alasan kekalahan mereka.
Orang orang yang sudah dihukum oleh rakyat pada tanggal 14 Februari yang lalu.
Dengan tidak dipilih oleh rakyat, cari cari dalih, cari cari alasan.
Kalau Anda cermati, ya, sejak awal kan mereka callingnya panggil menteri dan lain sebagainya.
Sehingga secara singkatnya menurut Anda dorongan untuk memanggil presiden ini tidak terlalu urgent?
Lalu tiba tiba muncul presiden ini.
Dalam konteks hukum ya, kami tidak khawatir.
Tapi dalam konteks apa namanya politik ya harus terus terang.
Karena di bidang hukum mereka punyanya peluru hampa.
Gitu loh. Nggak punya apa namanya bukti-bukti, nggak punya petunjuk sedikit pun soal kecurangan yang mereka.
Jadi makanya kalau ketika ini debat di pilpres kali ini.
Bukan debat soal bukti.
Ada kami hadirkan yang namanya Novela yang dari Papua itu.
Ya kan, lalu 2019 kami hadirkan ahli yang bisa apa yang mendalilkan soal.
Kalau yang sekarang ini kan lebih dalil ke dalil saja.
Kalau majelis hakim ingin menghadirkan ya silahkan.
Presiden banyak difitnah, banyak dituduh ya.
Maka presiden punya kepentingan juga membersihkan namanya.
Ini kan panggung yang dilihat oleh rakyat.
Saat ini kan ratusan juta orang memantau persidangan MK.
Tiap hari digebukin, tiap hari difitnah.
Ya wajar juga Pak Presiden ya diberikan kesempatan.
Kalau memang ada niatan seperti itu, menurut saya ya bagus bagus saja gitu.
Tapi dalam konteks hukum tidak ada sedikit pun yang mengkhawatirkan kami.
Kalau Anda tanya ke saya selaku paslon 2 ya tidak ada sedikit pun kekhawatiran.
Semakin terang benderang masalah.
Bahwa penggunaan bansos untuk kepentingan paslon 2 itu bohong.
Bahwa penggunaan aparatur negara untuk kepentingan paslon 2 itu bohong.
Bung Ferry, kalau Anda melihatnya ada dorongan seperti ini.
Memang ada bukti yang mengarah ke dugaan-dugaan yang dilayangkan oleh pasangan 01 dan 03.
Atau justru sebatas asumsi atau gimana Anda menganalisisnya?
Jika keinginan menghadirkan presiden itu dituding sebagai.
Maka tentu saja presiden adalah bagian dari fitnah itu sendiri.
Karena presidenlah yang mengatakan dirinya mau cawe cawe.
Presiden juga yang mengatakan dirinya ingin menggunakan data intelijen untuk mengetahui dapurnya partai politik.
Presiden pula yang kemudian ke mana mana berjalan dengan pasangan capres tertentu.
Presiden juga yang terlibat memberikan bansos.
Jadi presiden sedang memfitnah dirinya untuk bertanggung jawab.
Hadir di dalam sidang menjelaskan apa yang dia lakukan.
Bagian dari politik gentong babi yang dikenal dalam dunia kepemiluan sebagai bentuk kecurangan.
Bagian dari yang perlu diketahui bahwa secara konstitusional presiden adalah pimpinan kepala negara dan kepala pemerintahan.
Penyusun kabinet di mana para menteri bertanggung jawab.
Di dalam undang undang Kementerian Negara itu pasal 14-nya ditentukan bahwa.
Koordinator itu dibentuk sebagai untuk menjalankan fungsi koordinasi.
Jadi tugasnya hanya koordinasi.
Dia tidak menjalankan tugas teknis.
Nah, kenapa tiba tiba menjelang pemilu dia menjalankan tugas teknis membagi bagikan bansos?
Padahal kalau bicara Undang Undang 11.
Ditentukan bahwa tugas yang mengatur, membagikan dan segala macamnya.
Soal bansos adalah tugas menteri sosial.
Sementara Menteri Sosial tidak dilibatkan.
Kita mau tanya kepada presiden, konsep ini aturannya dari mana?
Memang ini masih dorongan saja seperti itu.
Tapi yang menjadi real esok hari adalah pemanggilan terhadap empat menteri.
Yang bakal dijadwalkan berlangsung pada pukul 8 pagi di Mahkamah Konstitusi.
Nah, sejauh mana keterangan empat menteri ini bisa membuktikan?
Tuduhan kecurangan yang dilayangkan oleh para pemohon.
Kami harap Anda tetap bersama kami di Kompas Petang.
Selain masalah dorongan presiden diminta untuk memberikan keterangan juga di Mahkamah Konstitusi.
Hal lainnya juga yang menarik dicermati adalah esok hari.
Pemanggilan terhadap empat menteri di Kabinet Indonesia Maju untuk dimintai keterangannya di Mahkamah.
Sehubungan langsung dengan sengketa yang dilayangkan oleh Tim Hukum Nasional Anies Muhaimin.
Dan juga dari tim hukum Ganjar Pranowo Mahfud MD.
Merespons dari hal ini juga, Bang Ferry.
Sejauh mana kemudian bisa mencermati pernyataan dari empat menteri ini?
Dan bisa membuktikan ada dugaan kecurangan itu tadi, Bang Ferry?
Ya, kalau kemudian para pihak mencoba termasuk apa.
Sebenarnya kan begini, pemanggilan para menteri itu dibatasi hanya hakim konstitusi.
Yang bisa melakukan elaborasi.
Jadi fungsi para pihak hanya menyaksikan ini problematikanya.
Sehingga itu akan menjadi indikator penting.
Apakah mahkamah betul betul mampu memberikan pertanyaan pertanyaan.
Yang akan membongkar berbagai peristiwa.
Yang dicurigai oleh para pemohon.
Pada titik lain, jika mahkamah kemudian tidak mampu menggali.
Para pihak tidak diberikan kesempatan.
Untuk memberikan pertanyaan yang bagi saya sangat penting.
Dan itu adalah hak mereka di dalam proses pengadilan.
Jadi agak janggal juga sifat mahkamah membatasi bertanya.
Padahal ini saksi saksi.
Yang memiliki hak yang sama di hadapan hukum.
Meskipun jabatannya menteri dengan saksi saksi yang lain.
Oleh karena itu besok akan sangat bergantung kepada MK.
Satu, apakah pertanyaan itu akan bisa memperlihatkan.
Atau akan mengarah bagaimana perbuatan curang.
Dan kemudian bagaimana kebijakan dan peran.
Berbagai penyelenggara negara terutama juga presiden.
Dalam menentukan politik gentong babi.
Terutama dana bansos digelontorkan.
Apakah sepenuhnya pertanyaan itu akan datang dari mahkamah?
Atau bisa dari pihak lain juga yang ikut terlibat dalam sidang itu?
Pemanggilan awal dilakukan oleh para pemohon.
Tetapi mahkamah mengambil alih.
Mereka lah yang akan melakukan pemanggilan.
Cuman mahkamah menentukan bahwa hanya mereka yang boleh bertanya.
Nah, ini problematika tersendiri ya.
Mahkamah tidak memperkenankan pihak pihak untuk bertanya.
Meng counter hal hal yang sebelumnya patut diduga.
Jadi semua pihak sebenarnya harusnya diberikan kesempatan bertanya.
Di sisi lain juga sudah ada respon dari menteri-menteri yang akan dipanggil esok ini.
Termasuk salah satunya adalah Menteri Sosial Tri Rismaharini.
Ia menyatakan siap hadir memenuhi panggilan MK untuk diminta keterangannya dalam sidang esok hari.
Tapi besok pasti datang, Bu, ya? Ya.
Ya nggak tahu, aku belum tahu pertanyaannya.
Iya kan, tergantung pertanyaannya toh.
Nggak ada, nggak ada. Kalau dari Pak Jokowi?
Nggak ada.
Dari pemohon menyatakan bahwa ada imbas bansos yang mempengaruhi suara dari pemilihan presiden.
Tapi di sisi lainnya juga dari pihak terkait menyatakan bahwa ya ini tidak ada kaitan sama sekali terutama dengan bansos.
Melihat dinamika ini, terutama dipanggilnya Menteri Sosial dalam sidang esok hari, gimana dinamikanya menurut Anda, Bang Ferry?
Ya, biasalah ya, antar para pihak tentu membangun argumentasi masing masing.
Tetapi secara ilmiah dan bukti bukti konkret yang ada.
Sebenarnya sulit dipungkiri bahwa politik gentong babi yang berupa penyerahan atau pembagian dana insentif negara untuk pihak pihak tertentu dapat terpilih kembali.
Memang di dunia juga terjadi dan dikenal sebagai bentuk kecurangan yang memanfaatkan dana negara.
Jadi sebenarnya konsep bansos BLT, PKH dan lain-lain sebagai politik gentong babi.
Dikenal jamak oleh teman teman kepemiluan sebagai bentuk kecurangan.
Nah, besok saya yakin ya mahkamah juga mengenal konsep ini sebagai bentuk kecurangan.
Dan kalau diingat kasus beberapa di pilkada ya.
Saibu Raijua dan Kota Waringin yang dulu pernah terjadi.
Konsep konsep gentong babi dalam bentuk bentuk yang kurang lebih sama juga terjadi.
Oleh karena itu tinggal besok mahkamah.
Melakukan pertanyaan pertanyaan yang bisa mengungkap fakta fakta.
Misalnya, kenapa yang digunakan data untuk pembagian bansos bukanlah data dari Kementerian Sosial.
Tetapi malah kepada kementerian koordinator tertentu.
Yang bukan tugas mereka.
Secara undang undang dan ketentuan yang ada.
Nah, ini kan pertanyaan penting yang bisa memperlihatkan.
Bagaimana dana insentif berupa bansos itu ditimpangkan.
Oke, saya coba ke Bang Habib kembali kalau begitu.
Besok ini kan 4 menteri dipanggil oleh Mahkamah Konstitusi.
Dan salah satunya adalah menteri yang terafiliasi dengan 02.
Apakah ini tidak akan menjadi tantangan nanti saat akan digali atau mendengar keterangannya?
Ya, yang saya pahami besok itu kan.
Pemberi keterangan, ya bukan saksi.
Nah, karena itu dalam konteks konflik kepentingan saya pikir tidak relevan.
Begitu juga kan ada Ibu Risma kan.
Apa yang mereka praktekkan dalam kerjakan sebagai kapasitas sebagai menteri terkait.
Dari situlah menurut saya akan terbuka semua.
Bahwa tuduhan tuduhan tersebut tidak benar adanya.
Bagaimana nanti dibuka misalnya kesepakatan awal, perencanaan awal ya.
Minute of meetingnya pemberian bansos.
Lalu dibuka juga bagaimana siklus distribusi bansos.
Kemudian juga alasan alasan misalnya mekanisme distribusi bansos yang dikatakan berubah.
Apakah karena memang ada penyederhanaan?
Penyederhanaan ini yang saya dengar karena ada kasus tipikor.
Di mana Menteri Sosial sebelum Bu Risma. Ya.
Tertangkap tangan melakukan korupsi dana bansos.
Dan masih banyak kasus kasus terkait bansos yang memang belum selesai.
Alasannya itu nanti sama sama kita dengar.
Bagaimana soal bansos dan lain lain ini gitu loh.
Bagaimana disepakati di komisi berapa.
Kemudian ketika implementasi juga bahkan di level pileg.
Ada kekuatan kekuatan tertentu yang menikmati memang mengklaim bansos ini.
Di mana persaingannya adalah persaingan ideologis.
Ada oknum oknum yang mengadministrasi distribusi bantuan.
Sehingga Anda meyakini bersama dengan teman-teman tim pembela Prabowo Gibran.
Keterangan empat menteri ini tidak akan sepenuhnya menjawab permohonan dari para pemohon.
Soal adanya dugaan bansos terkait dengan hasil pilpres itu.
Kalau itu kan sudah terbantah hari ini terang benderang ya.
Hasil apa namanya berbagai macam analisa ilmiah.
Saya kan pasti dibuka oleh Pak Kodari, Pak Hasan Nasbi.
Karena bansos misalnya di luar negeri kami menang.
Banyak asumsi yang hal-hal yang berbau asumsi kan gampang mematahkannya juga dengan asumsi argumentasi yang lebih kuat.
Tapi kalau mau faktual.
Mau sesuatu yang reasonable secara faktual memadai.
Besok justru akan memperkuat bahwa tuduhan tuduhan itu tidak benar.
Bung Ferry, singkat saja untuk sebagai penutup diskusi kali ini.
Apa yang akan Anda harapkan nanti dari pemanggilan empat menteri ini?
Ya, tentu saja pemanggilan ini membuat terang ya berbagai hal.
Sehingga tidak timbul sakwasangka.
Sehingga yang tampil di dalam persidangan adalah fakta fakta yang konkret.
Yang memperlihatkan kebenaran sesungguhnya.
Dan mudah mudahan kita diselamatkan oleh Mahkamah Konstitusi, demokrasi kepemiluan kita.
Dan kehadiran mereka betul betul juga akan menyuarakan betapa bermasalahnya pemilu.
Besok pukul 8 pagi di ruang sidang pleno Mahkamah Konstitusi.
Terima kasih Bang Ferry dan Bang Habibur Rahman juga.